Kapolda Metro Jaya Irjen Muhammad Fadil Imran didampingi Direktur Kriminal Umum.
Kombes Pol Hengki Haryadi, dan Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Trunoyudo Wisnu.
Andiko mendatangi Rumah Sakit Mayapada Setiabudi, Jakarta Selatan untuk mengetahui langsung kondisi.
Cristalino David Ozora pada Selasa siang. Rombongan disambut langsung oleh Ketua
Gerakan Pemuda Ansor DKI Jakarta, Ainul Yakin, beserta sejumlah pengurus Ormas Banser.
Mengucapkan terima kasih sekali lagi atas kunjungan Bapak Kapolda dan terima kasih kami juga atas.
Proses hukum yang sudah berjalan dengan adil, dengan baik, dengan objektif, sehingga pada hari
Ini kita sampai hari ini kita sudah mendengar kasus ini mulai terang benderang. Kapolda Metro.
Jaya menjelaskan selain untuk menjenguk David, kedatangannya di Rumah Sakit Mayapada.
Juga untuk memberikan dukungan moral kepada keluarga. Dirinya menegaskan pihaknya.
Berkomitmen untuk menyelesaikan kasus kekerasan anak dengan seadil-adilnya. Sore ini saya datang.
Ke Rumah Sakit Mayapada untuk datang melihat langsung, membesuk Ananda David. Polda Metro Jaya.
Dari awal di bawah kepemimpinan saya berkomitmen untuk
Menyelesaikan kasus ini dengan seadil-adilnya. Sebelumnya, polisi telah menetapkan dua orang.
Tersangka, yakni Mario dan SL, dalam penganiayaan yang menyebabkan korban David tidak sadarkan.
Diri. Selain itu, penyidik juga meningkatkan kasus anak saksi AG dari anak yang berhadapan.
Dengan hukum menjadi anak yang berkonflik dengan hukum. Badru Jamal, Jakarta.